Warga Desa Singabangsa, Kecamatan Tenjo, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Digegerkan dengan temuan sebuah koper berwarna merah.
Yang tergeletak di semak kebun pisang pada Rabu pagi.
Usai diperiksa, ternyata koper tersebut berisi sesosok jasad manusia.
Dengan kondisi mengenaskan.
Selain ditemukan dengan posisi telungkup, bagian tubuh jenazah tidak utuh.
Lantaran bagian kaki dan kepalanya hilang.
Diduga temuan mayat tersebut merupakan korban mutilasi.
Usai mendapatkan laporan dari warga Rabu siang, tim Inafis Polres Bogor.
Beserta Polsek Tenjo Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Langsung mendatangi lokasi dan menggelar olah TKP terkait penemuan mayat dalam koper.
Petugas kita langsung mendatangi TKP.
Seperti saudara lihat tadi.
Olah TKP sudah berjalan.
Ternyata memang benar di dalam koper merah itu.
Tanpa kepala, tanpa kaki, dan ada beberapa luka di bagian tubuhnya.
Dengan pengawalan tim penyidik Reserse Polres Bogor.
Jenazah korban pada Rabu malam tiba di kamar jenazah Rumah Sakit Polri.
Kramat Jati, Jakarta Timur untuk dilakukan autopsi.
Sebelum dilakukan otopsi,
Sejumlah tim Inafis terlebih dahulu memberikan data jenazah korban pembunuhan.
Disertai mutilasi tersebut.
Penemuan mayat berjenis kelamin laki-laki ini berusia sekitar 30 sampai 40 tahun.
Dengan ciri fisik terdapat tato pada bagian pangkal lengan kiri.
Diketahui jenazah pertama kali ditemukan oleh warga yang hendak berangkat bekerja.
Dan langsung melapor ke pihak RT setempat.
Petugas kepolisian sektor Tenjo dan Polres Bogor hingga Rabu malam.
Masih terus melakukan upaya penyelidikan terkait penemuan sosok mayat tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.